Siapa pun musuh gue saat ini.
Gue harus lindungi mereka.
Dengan seluruh kekuatan gue.
Gak boleh sampai terluka.
Seujung rambut pun.
Ada tamu apa nih? Belum ada, Mas. Pak Al, saya sudah sampai. Din. Udah. Udah dulu ya. Randy udah sampai. Saya mau bicara sama Randy. Ya udah. Ayo. Tolong tas saya. Mas, nanti kita akan balik lagi. Oh ya udah. Gimana? Ini Pak, CV beberapa kandidat yang
Akan mendaftar untuk menjadi satpam. Oh ya Pak, tadi mama saya bilang ke saya, tetangga saya di Surabaya ingin ikut melamar.
Juga, Pak. Apa boleh? Saya nggak masalah, yang penting masuk kandidat. Saya akan pilih beberapa orang di sini, ya. Besok.
Kamu kumpulkan mereka jam 10 pagi di rumah saya. Saya sendiri yang akan.
Baik, Pak. Monggo kembali. Kalau gitu saya pamit pulang ya, Pak. Ren, saya minta kamu hati-hati ya. Lebih waspada. Karena saya yakin orang yang menyerang saya pasti akan menyerang kamu juga.
Karena kamu adalah tangan kanan saya. Baik, Pak, pasti. Saya akan hati-hati. Permisi, Pak. Bu. Mari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ren, kamu udah pulang? Iya. Iya.
Tadi aku dari rumah Pak Alma ngasih kandidat satpam yang dicari Pak Al. Oh gitu, itu tetangga mama.
Gimana? Kamu udah rekomendasikan juga ke Pak Aldebaran? Udah kok, Ma. Oh iya, Mama.
Juga kabarin aja orangnya. Suruh berangkat ke Jakarta malam ini juga pakai bis atau kereta mah. Biar besok pagi.
Pagi jam 10 bisa ikutan seleksi di rumah Pak Al. Oh gitu, Ren, ya udah kalau.
Gitu Mama akan kasih kabar secepatnya sama dia. Tapi jangan lupa share location alamatnya Pak Aldebaran biar Mama kirim langsung nih. Oh iya, yaudah.
Aku share ke mama ya. Oh ya. Oke. Udah aku kirim ya, Ma.
Ya udah nanti Mama lihat di handphone Mama.
Aku siap-siap mandi dulu ya, Ma.
Gimana kabarnya Mbak Catherine?
Kamu udah lama ya gak ketemuan sama dia?
Tadi baru ketemu koma.
Selama ini aku tuh kepikiran loh.
Kirain hubungan mereka itu lagi renggang.
Eh, ternyata tadi tuh.
Randy baru ketemu sama Mbak Catherine.
Baguslah kalau begitu.
Randy benar-benar akan mengakhiri.
Masa lajangnya ya Allah.
Gue harus cari tahu soal sekretarisnya papa ini.
kayaknya gak ada yang cocok
gak ada jessica yang gue cari disini
Siapa pun musuh gue saat ini.
Gue harus lindungi mereka.
Dengan seluruh kekuatan gue.
Gak boleh sampai terluka.
Seujung rambut pun.
Udah nggak ngambek lagi kan?
Tanggung dikit lagi.
Mau aku bantuin nggak, Mas?
Nanti bantu ngabisin aja.
Papa kan? Iya, karena mama cuma.
Kok aku jadi ingat cerita papa sama mama ya?
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Hamba mohon yang terbaik buat putri hamba Elsa, ya Allah.
Meskipun situasinya sedang berat.
Tolong kuatkan Elsa ya Allah.
Kembalikan dia seperti Elsa yang dulu.
Elsa yang ceria.
Berikan dia keikhlasan untuk melepaskan Nino.
Supaya hidupnya lebih tenang ya Allah.
Aku harus bantu Elsa untuk bangkit lagi.
Pa, kirimin foto Mama Sofia ya. Entah kenapa.